Assalamualaikum, Bu Andin.
Apa kabar Bu Astrid?
Alhamdulillah baik, Bu.
Permisi, Pak Bos.
Ini makan siangnya buat Andin.
Udah saya beliin.
maaf sih bu andin
Mar.
Taruh sini aja.
Pak Bos kok di luar?
Saya yang nemenin Andin aja.
Boleh nggak, Pak?
Sekalian saya kasih makan siangnya.
permisi pak bos
Makan dulu yuk.
Ini gue udah bawain makan.
Eh, kenapa?
Di.
eh eh eh kenapa
eh eh eh kenapa
gak baik buat kandunganmu
Jangan sedih gitu dong, kenapa?
Boleh keluar, Mir.
Sekalian ngasih makan siang.
Biar lo gak sendirian ya.
Aku cuma butuh ruang untuk sendiri, Mirna.
Tolong.
Iya.
Pak Bos, Andin juga gak mau ditemenin sama saya.
Saya disuruh keluar.
Andin kenapa ya, Pak?
Gimana kalau psikis Andin kembali terguncang karena peristiwa ini?
Biar kamu tolong jaga di sini ya.
Langsung sama dokter.
Allah, kenapa jadi kayak begini sih?
Mama bicara apa di telepon tadi?
Ada apa dengan makam Nindi?
Elsa.
buat rakam ber yahya

Lagi. Ayo jawab.
Mbak Andin pingsan di makam Nindi dan sekarang dibawa ke rumah sakit.
Dan besar kemungkinan Mbak Andin udah tahu kalau makam Nindi itu kosong, sayang.
Dan mungkin Mbak Andin juga udah tahu kalau.
Kalau aku yang ngebuang anaknya di panti asuhan waktu itu.
Kamu tahu kan gimana kondisi aku 4 tahun yang lalu itu serba salah.
Aku terpaksa ngelakuin itu karena emang udah gak ada yang mau ngerawat anak itu, sayang.
Tapi nanti ujung-ujungnya pasti aku yang disalahin.
Selalu aku yang disalahin, sayang.
Aku harus gimana sekarang?
Aku takut kalau Mbak Andin ngomong soal ini ke papa.
Papa nanti malah tambah sakit.
Kamu tenang dulu.
Kalaupun nantinya Andin sudah tahu soal itu.
Aku akan temenin kamu.
Kita jelasin sama sama ke Andin.
Jelasin semuanya biar jelas.
Akhirnya Al bilang ke Andin soal siapa Rena.
Tapi kenapa baru sekarang?
Pertanyaan ini masih terus aja berputar di kepala aku.
Tapi sampai saat ini aku juga tidak mendapatkan jawabannya.
gua dulu mau bicaranya di mana another good next time
Apa juga sih? Itu kenapa nggak dibawa ke sini aja kirimannya? Atau nggak dititipin di reception?
Gitu loh. Mosok saya harus turun ke bawah sih, Mas? Biasanya nggak begitu. Tapi ya sudahlah. Ya.
Sebentar ya, saya tutup dulu. Ayo, Mas.
Mas, ini ibunya Bapak Randy, mungkin penerimaan kiriman barangnya bisa diwakili oleh ibunya.
Penerimaan? Maksudnya apa ya, Mas? Bu, ini ada kiriman mobil untuk Pak Randy. Bisa Ibu tanda tangan di sini?
Mobil buat Randy.
Beneran buat Randy.
Dari siapa ya, Mas?
Oh, saya tahu. Pasti dari bosnya ya, Pak Aldebaran. Sultan Pondok Pelita itu, ya kan, Mas?
Bukan, Ibu, ini mobil kiriman atas nama Bu Jennifer.
Jennifer, siapa itu ya? Aku nggak pernah denger deh.

ingat itu kan
Ingat itu, Kat.
Itu sebenarnya.
Elsa membuang anak kamu.
Nino tahu masalah ini.
Nino tahu anak kamu dibuang sama Elsa.
Panti asuhan.
Dan dia tidak cerita ke kamu.
nino tahu masalahnya
Bukannya kita udah saling jujur.
Kita udah sama-sama untuk terbuka, Mas.
Aku udah mulai percaya lagi sama kamu.
Dan kamu jujur, kamu tidak ada lagi kebohongan lagi, Mas, sama aku.
Menunggu waktu yang tepat, Din.
Untuk ceritakan ini semua.
Semuanya ke kamu.
Bukannya saya nggak mau cerita.
Kenapa aku diperlakukan seperti ini?
Dia pasti mau nanya soal makan palsu itu.
Dan soal kenapa gue buang anaknya.
Kenapa aku diperlakukan seperti ini?
Aku
Aku
Mbak Andin nelpon gue. Dia pasti mau.
Nanya soal makam palsu itu dan soal.
Kenapa gue buang anaknya?
Mbak Andin pasti udah tahu.
ada apa sah
Itu ada yang nelfon, kenapa kamu gak angkat?
Ini nomor nggak dikenal saya, nggak jelas.
Paling juga orang kredit mau nawarin kredit.
Bisa-bisanya kamu gak angkat telepon aku.
Ya, ada yang bisa saya bantu, Pak?
Untuk nomor kamar berapa ya, Pak? 205.
Oh, El Nino ya, Pak?
Baik, Pak, ini kartunya.
Istri saya dulu pernah mengalami mental illness, dok.
Dan saya takut itu terjadi lagi sama istri saya.
Istri Bapak pernah minum obat antidepresan.
Apa obatnya, Pak?
Biar nanti saya konsultasikan dengan psikiater yang ada di rumah sakit ini.
Andin sangat terpukul setelah mengetahui soal Nindi.
Mama juga ada andil dalam hal ini.
Dan mama benar-benar.
Kalau papa tahu soal ini.
Pasti papa akan sangat marah sama aku dan Elsa.
Ada apa ya, Bu?
Kenapa ibu menangis?
Ada dokter nih.
Saya khawatir sama kamu.
Kamu kan tadi janji sama saya kalau kamu bakalan kuat.
Kasih aku ruang ya.
Aku kepengen sendiri.
Saya nggak mau keluar.
Saya mau menemani kamu di sini.
Tolong Mas keluar.
Aku tuh pengen sendiri, tolong, Mas.
Saya minta Bapak keluar dulu ya demi ketenangan pasien.
Ibu yang tenang ya.
Saya periksa dulu ya, Bu ya. Maafin saya, Nin. Dulu saya rasa.
Soal Rena karena saya membenci kamu. Tapi
Sekarang saya merahasiakan karena saya mencintai kamu.
Saya nggak tahu sebenarnya ada masalah apa.
Antara Pak Bos dengan Andin.
Pak Bos sama Andin cepat selesai ya, Pak, ya.
Saya nggak tega.
Masih.
Mendingan pulang ya.
Tapi nanti kalau udah sampai rumah.
Tolong jangan ceritakan apa pun ini ke mama.
Biar saya yang cerita sendiri.
Ya.
Kalau gitu permisi pulang dulu ya.
Tadi habis dari kantin.
Kamu kenapa kok mukanya sedih?
tadi aku emang
Aku sedih mikirin kamu kalau sakit kayak gini, Pak.
Makanya kamu sehat terus ya.
Bikin kamu sedih.
Bikin kamu cemas.
Aku janji akan lebih sehat.
Makanya papa udah mulai sekarang gak usah mikirin yang lain-lain ya.
Papa harus utamakan dulu kesehatan kamu.
Kapan aku boleh pulang?
Aku gak berani kasih tahu kamu kalau Andin ada di sini.
Aku takut kamu nanti semakin terpukul.
Oma tanya dulu.
Semoga aja masalahnya Pak Bos sama Andin cepet kelar.
Gak kuat gue kalau ngeliat mereka ada huru hara kayak begini.
Ikutan sedih, ikutan khawatir.
Aduh, deg-degan dah gue.
Kamu di mana?
Kok belum pulang?
Di rumah sakit.
Ngapain di sana?
Astagfirullahaladzim ya Allah. Terus.
Waduh, gua kagak boleh sembarangan ngomong nih sama bu bos.
Bisa marah nanti Pak Bos sama gue kalau gue bocor.
Ini Bu, saya juga kurang tahu.
Nanti Bu Bos coba tanya sama Pak Bos aja ya, Bu, ya.
Soalnya saya disuruh pulang ini, Bu.
Yaudah kalau gitu.
Kamu hati hati di jalan ya.
Perasaanku makin gak enak.
Sepertinya memang ada masalah besar.
Sampai-sampai Andin gak kuat.
Mama sama papa udah mau pulang belum?
Mama sama papa masih ada urusan.
milik terakhir dampilnya melahkan
Bengkelnya tadi saya telepon lagi full.
Penasaran deh, siapa sih Jennifer itu?
Kok baik banget ya bisa kasih mobil buat Randy.
Eh, Ren, kamu udah pulang.
Ren, ini ada kiriman mobil buat kamu.
Salah kirim kali, Ma.
Mama jangan asal terima aja.
Kamu tuh gimana sih? Nggak ada salah kirim.
Wong kurirnya datang ke sini terus bilang ini mobil buat Pak Randy.
Terus mama dibawa ke sini, suruh lihat gitu nih, dikasih ini.
Tapi aku ngerasa pesen mobil, mah.
Ya memang kamu gak pesen mobil.
Tapi orang yang kirim nih bilangnya katanya dari Jennifer.
Siapa sih dia, Ren?
Ya, siapa dia?
Oh, berarti tadi yang nyerempet saya itu kamu?
Sorry banget Ren, tadi saya buru-buru.
Ini saya ganti ya.
Gak apa-apa, gak usah.
Tenang aja.
Serius, ini lecetnya banyak loh.
Iya, Jennifer itu temen aku waktu kuliah, Ma.
Jadi tadi dia nyerempet mobil aku.
Terus dia bilang mau ganti.
Tapi malah kayak gini gantinya.
Oh, kamu tadi diserempet mobil.
Terus dia bisa ganti mobil sebagus ini.
Wah, baik sekali dia, Ren.
Bentar, Ma, aku coba telepon dulu.
Ganti lagi aja.
Tapi Bu, ini udah revisi yang ke-16.
Mau udah 100 kali direvisi pun kalau belum perfect ya saya akan minta revisi lagi.
Ya, kita harus naikin pamor majalah City Style dulu.
Yang bener ya revisinya.
Saya nggak enak udah bikin mobil kamu lecet.
Tadi kan kamu juga mau benerin mobil saya.
Ini malah kirim mobil ke alamat saya.
Kok gitu, Ren?
Tolong kamu kirim kurir untuk ngambil mobilnya lagi ya.
Kamu gak berubah ya.
Gak mudah nerima pemberian orang lain.
Aku udah minta kurirnya Jennifer buat ngambil mobilnya lagi.
Aduh, ini.
Aduh, setengah jam aja belum nikmatin mobil ini.
Masa udah mau dibalikin aja?
Ini bukan punya kita.
Bagus loh mobilnya tuh.
Mama pengen coba jalan-jalan gitu.
Silahkan duduk. Kasih sayang. Selamat.
Dia tidak mengikuti aku dan Elsa ya. Ini Pak, Bu, buku.
Kamu pesan apa? Ini aku pesen.
Dua aja deh.
Dengan saus apa, Pak?
Sama minumnya.
Bu, ditunggu pesanannya.
Kamu keinget.
kau ini kenapa
Masih mikirin soal itu.
Aku masih kepikiran aja.
aku takut kalau
Aku takut.
Takut kalau papa sampai tahu pasti papa marah banget sama.
Situasi ini sangat rumit.
Aku juga nggak tahu harus bersikap bagaimana.
Tapi Elsa memang salah pada saat itu.
Aku juga tidak memberitahu Andin.
Aku pun ikut salah.
Kalaupun Andin marah.
Andin berhak marah.
Tapi di satu sisi.
Elsa adalah istriku.
Aku harus mendampingi dia.
Di saat sulit seperti ini.
Perlu waktu menerimanya. Nggak apa-apa, Bu.
Jalani prosesnya. Tidak apa-apa ibu bersedih.
Ibu. Saya cuma sedih aja. Dan saya kecewa. Kenapa orang yang saya sayang bisa memperlakukan itu semua sama saya? Setelah
Saya apa, Dok?
Ibu, kita tidak bisa mengharapkan.
Orang-orang melakukan keinginan kita, Ibu.
Kita bisa tentukan reaksi kita, Ibu.
Lihat, setiap masalah yang ada pada ibu.
Ibu lihat dari dua sisi, Ibu.
Karena ada bagian negatif.
Pasti juga ada bagian positif.
Ada orang-orang yang membuat ibu kecewa.
Tapi di sisi lain,
Ibu mendapati kenyataan.
Kalau putri ibu masih hidup.
Dan ibu sedang mengandung anak ibu yang kedua.
Dengan hal-hal yang tidak hilang.
Yang selalu ada.
Buat hidup ibu.
Dari kondisi ibu.
Ibu belum memerlukan obat.
Jadi yang ibu butuhkan adalah dukungan.
Dari orang-orang yang Ibu percaya.
Untuk menguatkan ibu.
Kalau nanti malam atau besok pagi.
Perasaan ibu masih belum tenang.
Dan ibu membutuhkan obat.
Saya akan resepkan Ibu yang aman untuk ibu hamil.
Terima kasih banyak, dokter.
Baik, kalau begitu saya permisi.
Gimana keadaan istri
Menata hatinya dulu. Sebetulnya Ibu Andin hanya denial, Pak. Hatinya.
Saya yakin Bu Andin mampu berdamai, Pak, dengan rasa marahnya.
Terima kasih banyak, Dok.
Sama-sama, saya permisi.
Saya meminta Randy untuk menyelidiki semua.
Saya tidak bisa mengadopsi anak itu.
Karena saya belum menikah.
Saya lihat dari kondisi ibu, ibu belum memerlukan obat.
Jadi yang ibu butuhkan adalah dukungan dari orang-orang yang ibu percaya.
Untuk menguatkan ibu.
Aku
Ren, Mama tuh penasaran deh.
Jennifer tuh kayak apa orangnya.
Terus kamu tuh sedekat apa sih sama dia?
Dia tuh baik banget.
Sampai ngasih kamu mobil.
Pengen tahu dong.
Ya, Jennifer itu temen kuliah aku aja, Ma.
Tapi kan kamu gak pernah cerita sama mama selama ini.
Ya memang gak ada yang harus aku ceritain sih.
Jadi kebetulan aku ketemu dia itu waktu aku cari tahu soal Ricky, Ma.
Di kantor majalahnya.
Jadi kamu tuh udah lama gak ketemu dia.
Ma, bentar ya.
aku mau ngantuk
Pak Randy sibuk?
Saya mau ketemu sama Pak Randy.
Tapi ada apa ya, Bu?
Nanti saya jelaskan, Pak.
Papa datang ke sini aja ya.
Ke rumah sakit sejahtera di kamar VVIP.
001.
Sekarang juga saya ke sana ya.
Tapi saya minta sama Bapak untuk tidak ngasih tahu masalah ini ke Mas Al.
Terima kasih, saya tunggu.
Oh, itu istrinya bos kamu, Pak Aldebaran.
Iya, Bu Andin minta ketemu sama aku.
Aku juga gak tahu, Ma.
Tapi yang pasti ada sesuatu yang penting sih.
Yaudah, aku siap-siap dulu ya. Iya.
Nanti kalau ada yang mau ambil mobil.
Datang ke sini, Ma.
Langsung serahin aja kuncinya ya.
Kita nggak nikmatin jalan-jalan dulu gitu.
Yaudah, aku berangkat ya.
Duh, sayang ini belum dinikmatin.
Kok sudah harus dikasihkan lagi?
Assalamualaikum, Bu Andin.
Apa kabar Bu Astrid?
Alhamdulillah baik, Bu.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Saya mau ketemu sama ibu sekarang.
Jadi ibu mau ketemu di mana?
Di Rumah Sakit Sejahtera.
Di kamar VVIP.
Di rumah sakit.
Nanti saya jelaskan semuanya ya, Bu, ya.
Saya tunggu ya.
Sebentar lagi saya akan menuju ke sana.
Ya udah, terima kasih banyak Bu untuk waktunya.
Tumben-tumbenan Bu Andin ngajak ketemu.
Sekarang gue pengen nunjukin sesuatu buat lo.
Cincin yang spesial untuk orang yang spesial.
Calon Nyonya Erlangga Permadi.
Kamu tuh ngapain sih pakai kayak gini segala?
Kan kamu tahu sendiri kalau mama itu udah.
Udah ngizinin kita untuk menikah.
Terus kamu ngapain pakai lamar-lamar kayak gini segala?
Bukan hanya perempuan yang butuh kepastian.
Karena gue sebagai laki-laki juga butuh kepastian.
Kan aku udah bilang sama kamu.
Lo semakin cantik pakai ini.
Aku nangis karena aku bahagia banget ya.
Ini semua persis apa yang aku harapin.
Dan ini seperti apa yang gue inginkan.
Lo tau sendiri kan?